Gereja Oikumene, Samarinda, Kalimantan Timur mulai menyiapkan misa Natal.
Pengurus gereja meminta polisi untuk menjaga keamanan gereja karena jemaat masih trauma atas kasus ledakan bom November lalu.
Jemaah Gereja Oikumene di Kelurahan Sangkotek, Kecamatan Loa Janan Ilir, Samarinda sibuk mempersiapkan misa malam Natal.
Berbagai pernak-pernik pohon Natal dan bangku untuk jemaat sudah disiapkan.
Pihak gereja meminta kepolisian membantu mengamankan gereja selama Natal.
Permintaan pengurus gereja ini muncul karena sejumlah jemaah masih trauma dengan peristiwa bom pada 13 November lalu.
Ketika itu ledakan bom menewaskan seorang anak dan melukai tiga anak lain. Harapannya untuk Natal ini apa, Pak? Supaya damai tentunya ya, aman semuanya terkendali, kita ibadah juga tenang, ya. Sangat kita harapkan tentu partisipasi dari aparat-aparat, tentu masyarakat juga semua kalau berpartisipasi kan menjadi lebih tenang lagi begitu ya Mas ya. Jadi harapan kita seperti itu. Dan untuk mengetahui kondisi terkini pelaksanaan ibadah Misa Natal di Gereja Katedral Jakarta Pusat sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Ya, seperti apa saat ini pelaksanaan ibadah Misa Natal di Gereja Katedral? Ya, selamat sore Ratu Nabila. Memang perayaan Ekaristi di Gereja Katedral sore ini berlangsung sangat hikmat. Kita lihat memang ada ribuan warga Jakarta dan sekitarnya telah hadir di sini untuk mengikuti Misa Natal jadwal pertama yang mulai pada pukul 17.00 waktu Indonesia Barat. Memang meski ada isu teror, tetapi hal ini sama sekali tidak terlihat dari raut-raut wajah orang-orang yang telah hadir di sini.

ketika itu ledakan bom menewaskan seorang anak dan melukai tiga anak lain

ketika itu ledakan bom menewaskan seorang anak dan melukai tiga anak lain
Sementara itu untuk pengamanan yang ada di dalam dilakukan oleh pihak internal dan mereka sudah melakukan pengamanan sejak pukul 10 siang, dan bahkan jika Anda memasuki daerah ini Anda harus melewati.

ketika itu ledakan bom menewaskan seorang anak dan melukai tiga anak lain

Perayaan Natal. Delapan gereja besar yang tersebar di kota Yogyakarta Sabtu siang disisir tim penjinak bom dari Satuan Brimob Polda Daerah Istimewa Yogyakarta. Kedelapan gereja tersebut di antaranya adalah Gereja Kota Baru, Pugeran, Bintaran,
Serta Sasono Hinggil Keraton Yogyakarta yang juga dipakai jemaat untuk merayakan Natal.
Dengan peralatan lengkap, petugas memeriksa ruangan dan berbagai ornamen yang menghias gereja.
Termasuk mimbar. Selain melakukan sterilisasi melalui tim penjinak bom, Kepolisian Daerah Istimewa
Yogyakarta juga menempatkan sejumlah personel di setiap gereja.
ketika visitorks lagir dengan tim pencinak bom

Dari atas, wah, hal-hal jemaat yang bukan, yang istilahnya asing.
Ataupun orang-orang yang berpenampilan tidak sewajarnya perlu kita adakan penanganan.
Pemeriksaan sampai ke penggeledahan kalau perlu, begitu.